Proses pemasakan juga masih menggunakan tungku kayu bakar.
Dia dapat bola one on one, dia yang cari poin.
Berharap sih pemerintah ikut andil biar harga stabil.
Jalan Layang MBZ dengan Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Sesuai dengan tupoksinya DPR.
Dan menampung uang para konsumen.

Kalau saya dari TK sampai SMP nggak pernah belajar bahasa Indonesia.
keberadaannya ke pihak Kedutaan Besar Republik Indonesia.
Orang tua dan pengasuh memainkan peran penting dalam membantu anak-anak mendapatkan kembali rasa aman dan sejahtera.